Panglima TNI, Kapolri, dan Menteri PUPR Rabu siang meninjau kesiapan fasilitas observasi dan karantina untuk penyakit menular COVID-19 di Pulau Galang, Kota Batam.
Rencananya fasilitas ini akan diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Sabtu nanti.
Panglima TNI menyampaikan fasilitas observasi dan karantina sudah mulai rampung dan sudah mencapai 78%.
Dipastikan 3 hari lagi pembangunan rumah sakit khusus ini sudah siap.
Tetapi pemerintah masih perlu melatih tenaga medis agar bisa mengoperasikan rumah sakit ini sehingga efektif dioperasikan pada Senin mendatang.
Sementara peralatan medis akan masuk pada Kamis besok dan diterbangkan dari Jakarta menuju Bandara Hang Nadim Batam.
Saya sampaikan bahwa kesiapan sekarang sudah 78%.
3 hari lagi rumah sakit ini sudah siap.
Namun, kita masih perlu untuk melatih tenaga medis agar bisa mengoperasikan rumah sakit ini sehingga efektif hari Senin rumah sakit ini sudah bisa dioperasionalkan.
Itu harapan kita semua.